Dalam yuk, di luar dingin. Bentar lagi kan Ucuy pulang. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ke mana? Mau ke pasar.
Pasar sama Koswara. Masih jam segini, Kum, ngapain juga buru-buru? Ya kalau tidak berangkat sekarang tidak ada.
sampai jumpa di video selanjutnya
Pekerjaan. Jadi kalau sewaktu-waktu ditinggal, kita tidak takut.
Ampun deh. Minimal kita punya keahlian.
Kita teh udah gak muda lagi, mau kerja apaan?
Kamu mah enak, Kum.
Masih punya orang tua.
Kalau ada apa-apa tinggal kabur ke rumah orang.
Tua.
Saya teh sayang sama Em, Kum.
Tapi kan kamu tahu sendiri.
Keputusan itu ada di tangan istri-istri kita.
Kalau mereka bilang pisah, ya udah.
Gak mungkin Eem minta pisah sama kamu.
Insya Allah, Ceng.
Kalau saya sampai jadi duda, malu.
Kasian Koswara nungguin.

rasanya suatu kotor
Aku
Susah banget dilarang ngejagain warung.
Ngapain ngegaji orang kalau masih kerja?
Ya, kalau Wairah sama Eci yang jaga mah tuh.
Neng kasian gak bakal sanggup.
Ya udah, cari satu orang lagi buat bantuin.
Ya nggak segampang itu atuh, Neng.
Ya terus kenapa?
Kenapa sih susah banget dilarangnya?
Karena banyak perempuannya.
Biar bisa senyum-senyum gitu.
Ini teh udah malem.
Besok pagi teh Akang harus bantuin Ice masak.
Terus kenapa kalau bukan soal perempuan?
Kenapa susah banget dilarangnya?
Mana ada yang suka sama Akang sih?
Mang Ocat yang kayak gitu aja jadi rebutan.
Ceyuyun sama Ciyati tiap hari kerjaannya berantem.
Aja ngerebutin Mang Ocat.
Tiap orang teh beda-beda.
Atuh Neng gak sama.
Di dunia ini teh banyak perempuan yang sukanya sama suami orang.
Yang sukanya ngerebut suami orang.
Udah atuh, Neng.
Ada 4.
Semuanya jadi janda.
Akang pikir teh kenapa?
Itu semua teh karena suaminya direbut orang.
Ice juga kalau nggak cepet-cepet ketahuan.
Dia teh bakalan suka sama si ini.
Neng mah makin lama makin tua.
Akang mah enak.
Makin lama makin gagah.
Uang juga makin banyak.
Nanti teh perempuan makin banyak yang suka sama Akang.
Neng mah kalah.
Udah atuh, Neng.
Ya kalau sayang nggak usah jagain warung lagi.
Kenapa sih susah banget dilarangnya?
Neng teh kapan sih bisa percaya sama Akang?
neng mah kayak gini
neng mah kayak gini
neng mah kayak gini
neng mah kayak gini
neng mah kayak gini
neng mah kayak gini
neng mah kayak gini
neng mah kayak gini
neng mah kayak gini
you.
Bye.
neng mah kayak gini
neng mah kayak gini
neng mah kayak gini
Assalamualaikum.
neng mah kayak gini
neng mah kayak gini
neng mah kayak gini
neng mah kayak gini
neng mah kayak gini
neng mah kayak gini